Polikarpus dari luar studio. Mas Polikarpus, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Mas Polikarpus, Anda bebas murni hari ini.
Saya ingin tahu sebenarnya Anda lega, takut, masih ada kecewa, atau apa yang pastinya Anda rasakan sekarang?
Saya lega dan saya tidak pernah takut, itu saja.
Anda lega dan tidak pernah takut.
Iya, tapi apa Mas Polikarpus, silakan.
Tapi coba tolong dilihat juga dari sisi saya.
Jadi selama ini yang diungkapkan dari sisi bukan dari sisi pihak saya.
Jadi ini juga banyak satu kejanggalan-kejanggalan yang saya alami.
Jadi ketika saya dituduh.
Meracun dengan orange juice, ya.
Tetapi vonisnya dengan mie goreng.
Sedangkan mie goreng tidak ada dalam surat dakwaan.
Kemudian saya divonis 14 tahun.
Saya menjalani 2 tahun dan saya mengajukan kasasi, saya bebas.
Setelah itu saya sudah kerja selama satu tahun.
Dan kemudian saya diperiksa ulang, disidang ulang.
Tempat yang berbeda.
Pertama, tuduhan adalah dari Jakarta ke Singapura.
Lokusnya berubah dan waktunya juga berubah.
Ada di Singapura di Cafe Bean.
Sedangkan Cafe Bean itu ada di lantai 3.
Sedangkan saya turun di lantai 2 di kedatangan.
Kemudian hakim juga mengacu kepada.
Hasil otopsi Belanda.
Hasil otopsi Belanda adalah.
Atau racun masuk ke tubuh Munir adalah 8 jam sebelum meninggal.
Jarak terbang antara Singapura dan Amsterdam adalah 12 jam 25 menit.
Jam sebelum mendarat, Munir meninggal.
Nah, kalau ditarik mundur.
Hasil otopsi Belanda adalah 8 jam sebelum meninggal Munir kena racun.
Yaitu 2 jam 25 menit setelah dari Singapura.
Itu hasil otopsi Belanda sebagai acuan dari putusan hakim.
Kemudian yang kedua adalah hasil otopsi dari Seattle, Amerika.
Hasil otopsi dari Seattle, Amerika adalah 9 jam sebelum meninggal.
Intake time masuk ke tubuh Munir.
Jadi racun masuk ke tubuh Munir, hasil otopsi dari Seattle Amerika adalah 9 jam sebelum meninggal.
Kalau ditarik mundur adalah 1 jam 25 menit setelah dari Singapura.
Sedangkan saya di pesawat.
Tidak ketemu Munir dan saya langsung turun di Singapura. Oke, artinya.
Jadi Munir ini.
Ya, Mas, artinya Anda juga ingin mengatakan Anda korban.
Saya lanjut dulu.
Ini supaya ahli hukum Indonesia ini supaya paham.
Jadi ini kejadian ada 4 kali.
Pertama, Jakarta Singapura, saya sudah lakukan inkrah.
Ya, saya sudah divonis inkrah.
Kemudian ditemukanlah novum.
Time hasil otopsi Belanda adalah 8 jam sebelum meninggal.
Yaitu 2 jam 25 menit after Singapura. Yang
Yang ketiga adalah 1 jam 25 menit after Singapura.
Yaitu hasil otopsi Amerika.
Kemudian yang lebih lucu lagi.
Terjadilah peristiwa Cafe Bean.
Saya sumpah demi Tuhan.
Yang tahu itu hanya siapa yang menuduh saya.
Kapan ada itu peristiwa Cafe Bean?
Itu tidak mungkin.
Supaya Anda semua berpikir dan menganalisa sendiri.
Oh ya jelas, Anda analisa aja sendiri.
Supaya orang sedunia itu tahu.
Sudah dihukum dengan ingkrah.
Jadi Munir ini sama saja dibunuh 4 kali.
Dari Jakarta Singapura saya sudah lakukan.
Sudah saya jalani dengan hukuman 14 tahun.
Kemudian saya dihukum dengan
Lokus dan tempus yang berbeda.
Letak dan waktu yang berbeda.
Oke. Lalu kalau misalnya Anda menjadi korban?
Saya. Ini.
Lalu kalau misalnya Anda sekarang menjadi korban,
Apa yang akan Anda luruskan?
Apa yang Anda akan lakukan sekarang?
Itu sudah masa lalu. Saya udah.
Saya udah capek ngurusin seperti itu.
Sudah, yang berlalu sudah berlalu.
Beberapa kali Anda mengatakan soal nama baik.
Anda tidak ingin memperbaiki nama baik Anda?
Orang sedunia tahu nama baik saya.
Ya, ini hanya orang-orang tertentu kok yang menuduh saya.
Buktinya saya di mana-mana masih bisa dihargain orang. Ya.
Saya tidak perlu menuntut seperti itu.
Tapi semua orang tahu dan orang akan menilai.
Sekarang saya ingin tahu.
Siapa itu Usman Hamid?
Ketika di dalam sidang.
Dia berani bersaksi bahwa saya tahun 87.
Latihan nembak bersamamu di PR.
Saksi di dalam sidang adalah yang melihat.
Yang merasakan dan yang mengalami.
Saya tanyakan kepada Usman Hamid.
Ketika dia lahirnya tahun berapa?
dan tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh dia ada dimana
Itu yang saya mau tanya.
Ya, kalau lahir tahun 76.
kejadian itu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Umur 11 tahun, dia ada di mana?
Anda menunjuk orang, apakah itu yang Anda maksud mengorbankan Anda juga?
Atau siapa yang di sini Anda tunjuk mengorbankan Anda?
Itu salah satu yang memberatkan.
Salah satunya adalah Usman Hamid.
Ketika di dalam sidang.
Dia sempat berkoar-koar bahwa dia melihat.
bersaksi bahwa saya latihan menembak denganmu di pr tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
sedangkan seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh saya sudah di jakarta
Tapi kalau bisa mempengaruhi pengadilan sedemikian rupa, seorang.
saya tidak di jepang pak
Bisa atau Anda juga menunjuk ada orang lain yang lebih kuat dari Usman Hamid?
Wah, itu waktu itu sudah trial by the press ya.
Itu sudah terkondisikan dengan kekuatan mass media yang sedemikian rupa.
Dan saya seorang diri.
Ya itu Anda bisa pikir sendiri.
Dan saya tidak perlu meluruskan apa segala macam, ini sudah berlalu.
Saya anggap ini sudah.
Sudah saya tutup lah.
Jadi untuk apa saya ngurusin itu lagi?
Sedangkan saya ini butuh masa depan, butuh kerja.
Dan saya sebagai korban juga, keluarga saya.
Dan ini yang aneh lagi, coba.
Rumah saya pun ikut disita.
Sudah diputuskan oleh pengadilan negeri.
Apa urusannya dengan rumah saya?
Apa urusannya dengan perdata?
Anda merasa menjadi korban.
Tahun terakhir.
Pada saat yang sama.
Mbak Suciwati juga menjadi korban.
Mas Munir menjadi korban.
Keluarganya menjadi korban.
Tidakkah Anda ingin muncul ke permukaan?
Sama-sama memberikan penyelesaian penutupan kasus ini?
Kalau itu sih saya serahkan pada yang kuasa aja.
Saya udah capek ngurusin seperti itu.
Jadi saya di penjara.
Dengan tidak ada jelasan.
Dengan hukum yang seperti main akrobat.
Yang penting Polri dihukum.
Yang penting ada orang dihukum.
Nah, sekarang sudah saya jalani, mau apa lagi?
Apalagi yang mau dituntut dari saya?
Saya sudah menjalankan hukuman dua kali.
Dengan kasus yang sama.
Tempat yang berbeda.
Tanyakan pada orang ahli hukum sedunia.
Dan kapan saya meracun Munir itu?
Ya, itu semuanya asumsi.
Siapa yang melihat saya?
Itu bohong kalau kasus di Cafe Bin itu.
Siapa yang kira-kira membentuk cerita seperti itu?
Ya, Anda sebagai wartawan.
Anda bisa tahu sendiri.
Anda lebih pintar dari saya.
Tapi saya ingin mengetahui analisa Anda.
Saya kira itu sudah jelas.
Anda tidak ingin membersihkan nama Anda?
Tidak perlu dibersihkan.
Orang sedunia sudah tahu saya bersih kok.
Itu hanya beberapa orang, pro dan kontra itu ada.
Buktinya saya di mana-mana masih laku.
Kalau saya orang yang
Sebagai pelaku pembunuh.
nggak akan terima saya untuk kerja di mana-mana.
Tapi saya masih dicari.
ditawari pekerjaan yang keren
Ditawari pekerjaan yang cukup terhormat.
Ditawari pekerjaan cukup terhormat.
Termasuk menjadi politisi?
Ada kepikiran ke sana?
Kapan Anda melihat saya politisi?
Mungkin ingin bergabung.
Karena ada informasi Anda bergabung dengan Partai Berkarya?
Itu tawaran saja.
Tapi saya tidak pernah mengikuti aktivitas itu.
Kalau ada yang melihat saya mengikuti aktivitas itu.
Tapi kalau Anda melihat.
Ada orang melihat saya bekerja.
Jadi apa rencana Anda selanjutnya, Mas Pollycarpus?
Rencana saya ya saya ikut memberikan kontribusi membangun masyarakat.
Membangun keluarga saya.
Dan saya bersyukur anak-anak saya sudah bisa menyelesaikan.
Meskipun kondisi waktu itu sangat minim.
Dengan kondisi apa?
Tekanan mental yang luar biasa.
Apakah ada berencana bertemu dengan Mbak Suciwati?
Kalau masalah bertemu di mana saja saya nggak masalah ya.
Karena semua itu saya anggap saudara, saya anggap teman.
Dan saya tidak pernah merasa punya musuh.
Ya, saya punya teman 1000.
Masih kurang daripada punya musuh satu orang.
Saya tidak pernah merasa punya musuh.
Terima kasih, Mas Polikarpus.
Sudah berbagi bersama kami berbincang di CNN Indonesia Prime News.